Menko Perekonomian Airlangga Hartarto dalam acara pembukaan Rakerkornas Asosiasi Pengusaha Indonesia menyatakan,
Pemerintah menyiapkan anggaran senilai 5 triliun rupiah pada tahun ini dan 50 triliun rupiah pada tahun depan.
Untuk pengadaan vaksin COVID-19.
Vaksin tersebut merupakan hasil kerjasama antara BUMN dengan pihak swasta.
PT Kalbe Farma yang bekerja sama dengan Genesin Consortium dari Korea Selatan.
Dijadwalkan akan melakukan uji vaksin fase ketiga pada periode September 2020 hingga Maret 2021 mendatang.
Sedangkan PT Bio Farma bekerja sama dengan Coalition for Epidemic for Preparedness Innovation atau CEPI.
Dalam memproduksi vaksin COVID-19.
Apa yang kemarin disaksikan oleh Bapak Presiden terkait dengan pengadaan vaksin.
Ini sudah dilakukan uji klinis di fase ketiga untuk 1.600.
Kemudian yang dengan Kalbe Farma Genexine rencananya fase 2, mungkin antara 300 sampai 500.
Kemudian juga ada yang dengan CEPI yang terkait dengan Melinda Gates Foundation.
Ini juga akan dilaksanakan dan juga program daripada virus vaksin merah putih.
Sehingga dengan demikian di bulan Januari diharapkan sudah ada vaksin yang bisa dilaksanakan ke masyarakat.
Pemerintah sendiri sudah akan menganggarkan untuk penyediaan vaksin sebesar 30 juta sampai 40 juta di Bio Farma.
Dan pemerintah memberikan pendanaan sebesar 5 triliun tahun ini dan tahun depan mungkin bisa disiapkan sampai dengan 50 atau 40 sampai 50 triliun.